Ya, kita buka dulu informasi yang pertama tentang juara lari dunia 100 meter lalu Muhammad Zohri yang kini sedang mempersiapkan diri.
Dan juga fokus latihan agar optimal saat mengikuti Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Ya, jadi karena tidak menutup kemungkinan juga ya, ini Presiden Jokowi kan memang menggadang-gadang Lalu Zohri bisa menang di Asian Games nanti.
Nah, hal inilah yang menjadi alasan Zohri tidak jadi pulang ke kampung halamannya meski kepulangannya sudah ditunggu oleh keluarga dan warga Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Zohri pun mengirimkan mainan kunci dan coklat batang untuk keluarganya di kampung.
Usai bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Negara beberapa saat lalu, Lalu Muhammad Zohri awalnya berencana pulang kampung ke Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Warga Dusun Karangpancor, Desa Pemenang Barat, Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara, sudah memasang spanduk ucapan selamat datang kepada pelari tercepat dunia itu.
Tak hanya warga, baliho berukuran besar juga telah dipasang oleh pemerintah Kabupaten Lombok Utara.
Sebagai penghormatan kepada putra kebanggaan warga Lombok itu.
Namun jadwal latihan rutin membuat Zohri batal pulang.
Warga Kampung Karangpansor yang sudah menunggu lama dan ingin bertemu dengan Zohri pun harus bersabar.
Ingin saya ketemu, tapi enggak.
Nggak bisa ya.
Nggak bisa, Pak. Dia katanya nunggu Asian Games ini.
Sebenarnya warga ingin ketemu enggak sama itu?
Ingin ketemu banget, Pak. Sangat-sangat rindu sama mereka ini.
Lalu Muhammad Zohri mengirimkan belasan mainan kunci serta coklat untuk dibagikan ke sanak keluarganya yang telah setia menunggunya.
Juara dunia junior cabang atletik 100 meter lalu Muhammad Zohri kini tengah menyiapkan dirinya untuk menyambut gelaran Asian Games 2018.
Yang akan diadakan di kota Jakarta dan Palembang.
Tak ada persiapan khusus.
Zohri hanya mengikuti latihan rutin saja pada Kamis pukul 3 sore kemarin.
Meski sudah menjadi juara dunia junior di Finlandia beberapa waktu yang lalu,
Zohri tidak mempunyai target pribadi dan tidak dibebankan target tertentu oleh pihak lain.
Zohri mengaku dirinya hanya ingin mengeluarkan kemampuannya yang terbaik.
Kalau dari pelatih saya sendiri sebenarnya nggak ada target di Asian Games.
Mungkin targetnya di.
Kejuaraan-kejuaraan lain soalnya.
Soalnya kan saya masih.
Masih muda gitu.
Nggak ada sih, cuman memperbaiki teknik aja.
Ada target khusus?
Target khusus ya.
Semoga memberikan yang terbaik buat Indonesia.
Pada gelaran Asian Games mendatang, Zohri akan turun di beberapa nomor, termasuk nomor
dia tuduh saja dia
enak banget ini